Saya nggak berani.
Iya, memang bagaimana sensasi meluncur menggunakan roller coaster di tengah hutan.
Biasanya penumpang roller coaster akan tegang ya.
Agak exciting tapi menyeramkan.
Namun di wahana ini penumpang juga bisa terpukau oleh pemandangan hutan Kanada.
Sebuah resor di British Columbia, Kanada menawarkan wahana berbeda bernama Pipe Mountain Coaster.
Ya, roller coaster ini berbentuk pipa.
Ini akan membawa penumpangnya mengelilingi hutan Kanada sepanjang 1,4 km.
Dengan jalur menurun setinggi 279 meter.
Ini kita lihat di gambar ini.
Sport jantung ini kalau saya lihat.
Satu kereta hanya akan diisi satu orang saja.
Jadi ini agak private ya.
Kalau mau teriak-teriak oke, silakan.
Wahana ini memiliki kecepatan 42 km per jam.
Uniknya setiap kereta memiliki pengaturan kecepatan.
Yang bisa dipilih sendiri oleh penumpangnya.
Nah, ini cocok buat saya.
Selain menyuguhkan pemandangan seperti pepohonan hijau dan keindahan alam.
Ya, rencananya wahana yang unik ini akan dibuka pada tanggal 21 Mei mendatang.
Seru sepertinya ya.